Good morning, Weekend Getaway. Kali ini saya akan mengajak Anda untuk jelajah Indonesia. Ke mana, Besti?
Yeay, ya betul sekali, karena kita sekarang udah di Taman Mini Indonesia Indah dan tadi udah sewa.
Skuter ini seharga 40.000 untuk 30 menit. Siap untuk menjelajah Indonesia? Let's go! Masuk ke
Kawasan wisata Taman Mini, pengunjung wajib membayar Rp25.000 per orang. Taman Mini.
Kini hadirkan wajah baru dengan kawasan zona bebas emisi. Berarti kendaraan bermotor hanya
Bisa sampai lahan parkir dan tidak bisa lalu lalang di dalam kawasan wisata. Setelah revitalisasi.
Bebas emisi di dalam, maka karena itu kita hanya memperbolehkan kendaraan-kendaraan listrik yang
Masuk atau berkeliling di area dalam Taman Mini. Selain menggunakan skuter listrik sewaan seperti
Kami, pengunjung juga bisa berkeliling menggunakan angkutan keliling yang sudah tersedia.
Mau mampir ke salah satu anjungan daerah? Nggak usah khawatir kena biaya ya, soalnya gratis. Kalau
Kami nih ingin mengenal budaya Indonesia Timur langsung dari Anjungan, Papua. Melihat rumah adat.
Dan manekin orang Papua, sayang dong kalau nggak diabadikan. Say cheese! Buat yang lebih suka berkreasi,
Ini dia salah satu kegiatan baru di Taman Mini Indonesia.
pengunjung ini bisa menjelajah di jepang seharga sepuluh dolar setelah kembali ke negara lainnya dan juga menjelajah untuk perkembangan budaya ke negara lainnya kembali juga di kota taman mini indonesia
pengunjung bisa mampir ke ganara art

Dan masih banyak barang-barang lainnya yang bisa dilukis dan itu harganya sekisaran 25.000 sampai 50.000 rupiah.
Puas berkreasi, kami beranjak ke Museum Indonesia yang kini hadir dengan tampilan dan tema baru.
Terdiri dari tiga lantai, Museum Indonesia menghadirkan cerita Indonesia di masa lalu pada lantai 1.
Masa kini di lantai 2 dan masa depan di lantai 3.
Kita juga bisa mengintip model perencanaan ibu kota negara di Kalimantan yang megah dan canggih.
Di Taman Mini, kita juga bisa melihat aneka burung di Taman Burung yang hadir dengan tampilan baru.
Untuk masuk ke sini, pengunjung dikenakan biaya Rp50.000 per orang.
Belum sah nih kalau ke Taman Mini Indonesia Indah nggak coba.
Gondola atau kereta gantung.
Beroperasi sampai pukul 6 sore, pengunjung harus membayar Rp50.000 untuk sekali naik.
Di sini tuh pemandangannya cakep banget.
Iya, betul. Kita bisa ngeliat rumah-rumah adat juga di sini.
Dari ke atas.
Bisa jelajah Indonesia dari atas ya.
Ini dia atraksi yang paling kami nanti.
Dancing Fountain Show atau atraksi air mancur menari.
Mulai dari pukul 18.20, kita serasa dibawa nostalgia karena menghadirkan legenda anak Indonesia seperti Si Kancil Anak Nakal, Bawang Merah Bawang Putih, dan masih banyak lagi.
Yang tak kalah menarik, di akhir pertunjukan ada atraksi drone yang sangat memukau dengan membentuk aneka formasi.
Udah seharian jalan di TMII dan tadi closingnya sangat
Mewah banget dan sekarang saatnya kita untuk
Ikutin terus ya, kita ke mana lagi?
Puas berpetualang di Taman Mini, kami mampir ke sebuah resto bernuansa Turki yang juga berada di kawasan Jakarta Timur.
Begitu masuk, kami langsung disambut dengan deretan baklava yang menggiurkan.
Jadi nggak sabar nih untuk icip-icip.
Kita intip chefnya beraksi dulu ya.
Api yang membara ini berasal dari makanan yang namanya kavurma, potongan daging sapi yang ditumis pakai paprika, bawang putih, dan tomat.
Kami juga memesan Turk Karisik Rice atau nasi khas Turki dengan potongan daging domba dan juga fatayir atau roti spesial Turki dengan topping keju.

Sambil menunggu, kami menikmati suguhan teh khas Turki yang rasanya menenangkan dan memiliki aroma khas yang kuat.
Yang ditunggu-tunggu akhirnya tiba juga nih.
Fatayer memiliki rasa mirip seperti pizza keju.
Bedanya, roti khas Turki ini memiliki ekstra krim keju sebagai bahan celupan rotinya.
Cara makannya ditaruh di atas roti pita dan langsung dihap.
Perpaduan manis paprika dan tomat menyatu sempurna dengan daging sapi yang lembut.
Rasanya enak pol.
Untuk main course-nya, kita cobain Turk Karisik Rice.
Daging domba yang digunakan berpadu dengan saus pedas ala Turki yang langsung lumer di lidah.
Oh ya, bumbu masakan yang digunakan Oslezat Resto langsung diimpor dari Turki loh.
Pantes aja ya rasanya otentik.
Banget sih. Yeah, our food actually is like Turkish.
And all our spices come from Turkey.
Yeah, and our specialty, like we have Turkish classic lamb.
And for dessert we have kunafa.
Special with the mozzarella keju and pistachio kacang.
Gak lengkap rasanya kalau nggak ditutup dengan kudapan manis khas Turki.
Mulai dari kunafa, baklava, hingga katmir.
Kunafa menjadi menu andalan yang terbuat dari kadaef atau adonan serabut kelapa berpadu dengan keju mozzarella yang ditaburi kacang pistachio.
Cita rasa gurih dan manis pun bercampur jadi satu.
Yang makanan berat favoritnya apa?
Dessertnya 1, 2, 3.
Cheese-nya enak, lembut ya.
Pokoknya seperti inilah keseruan kita di Weekend Getaway kali ini.
Saksikan terus Good Morning karena nanti masih ada lagi weekend getaway lainnya di minggu depan.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.
Yeay, seru ya.